Nah, pemirsa, hal berikutnya juga yang mendapatkan sorotan adalah tentang viralnya foto-foto dari keluarga korban.
Ataupun juga dari kerabat ya yang kemarin mengalami kecelakaan di Tanjakan Emen.
Nah, keluarga menyesalkan bahwa pada saat itu warga yang ada di lokasi lebih sibuk untuk mengambil atau mengabadikan foto ataupun juga video ketimbang menolong korban.
Ya, ini menjadi sisi lain ya dari cerita soal kecelakaan di Tanjakan MN Subang, Jawa Barat itu.
Dan hal ini juga diucapkan langsung oleh korban selamat. Kita coba lihat bersama.
Insiden kecelakaan maut Tanjakan Emen, Subang, Jawa Barat menarik perhatian warga sekitar dan pengguna jalan yang saat kejadian melintas di jalur tersebut.
Banyak warga membantu menolong korban dengan berusaha mengeluarkan para korban dari dalam bus. Sebelah kanan tadi kanan nih. Kiri.
Namun yang membuat miris, tidak sedikit pula warga yang hanya menonton dan mengabadikan momen kecelakaan menggunakan telepon genggamnya.
Menurut seorang saksi mata, Isep, saat dirinya sibuk menolong para korban, banyak pengguna jalan yang kebetulan lewat hanya menonton dan merekam.
Ya, seperti biasa, kebanyakan kan kalau misalkan ada yang celaka, bukannya orang lewat itu bukannya nolong, tapi dia malah foto-foto atau apa gitu. Nggak kayak warga kan, kalau warga misalkan ada kejadian langsung dia merespon gitu. Itu juga yang pakai kendaraan itu sebagian ada yang motret, ada sebagian ada yang nolong. Kecelakaan maut Tanjakan Emen terjadi pada Sabtu sore lalu. Akibat insiden ini, 27 orang tewas dan 30 lainnya luka-luka. Kini kasus kecelakaan maut masih ditangani Polres Subang dan baru menetapkan
ya seperti biasa kebanyakan kalau misalkan ada yang kecelakaan bukannya orang lewat itu banyak menolong tapi dia malah foto foto atau apa gitu

Beredar sampai sekarang dan di retweet, di repost oleh banyak sekali netizen dan itu membuat mereka sangat terpukul hingga saat ini. Kecelakaan yang menyebabkan 27 orang meninggal dunia dan 29 orang terluka masih membayang-bayangi ingatan korban dan keluarga.
kini kasus kecelakaan maut masih di tangan nepalres subang dan baru menetapkan sopirnya menjadi tersangka
kini kasus kecelakaan maut masih di tangan nepalres subang dan baru menetapkan sopirnya menjadi tersangka
Kesaksian istrinya yang kini dalam keadaan trauma ketika tidak mendapatkan pertolongan segera dari warga. Unggahan viral di sosmed membuat keluarganya kian panik saat dalam perjalanan ke RSUD Subang. Saya pun juga seperti, artinya buat pembelajaran buat saya. Kenapa? Karena menghadapi.
Kita melihat suatu kecelakaan, musibah, kenapa sih kita harus berfoto gitu kan, mendokumentasi gitu kan? Apa sih maksudnya, untuk apa gitu? Seenggaknya waktu itu berapa orang saya lihat, karena.
Dari viral video itu saya udah dapat setelah saya melihat menuju ke Subang. Itu ada di Tol Cikampek. Anak saya langsung buka video, udah tersebar video-video, artinya yang dibilang astagfirullahaladzim itu. Ia mengatakan.
Kalau saja masyarakat yang menyaksikan kejadian di tempat segera melakukan pertolongan atau menghubungi rumah sakit, kemungkinan langkah tersebut bisa menyelamatkan nyawa rekan dan tetangganya yang
Masih ada harapan untuk hidup. Harapan saya ya, harapan saya sebagai kita sebagai manusia, terutama diri saya, buat diri saya dan kepada yang lain, inilah mudah-mudahan dengan ucapan kalimat kata saya ini bisa membuat paradigma manusia untuk lebih tolong menolong lah.
kini kasus kecelakaan maut masih di tangan nepalres subang dan baru menetapkan sopirnya menjadi tersangka
Itu ada nyawa manusia, kita ambil nyawa, kita tolong dulu nyawa manusia. Nggak perlu dia perlu kita abadikan gitu. Ia berharap jika ada kejadian serupa, penyelamatan diutamakan, bukannya memotret kejadian. Gagat Prasasti, Tangerang Selatan.